Pok? Udah, jangan banyak nanya. Lu gue latih. Gue nih pelatih. Pelatih apa, Mpok? Apa yang kayak Pelatih
Itu yang kayak di Instagram tuh apa personal trainer.
Tempo beda lagi. Ada pokoknya.
Ya udah, pokoknya lu kalau nggak percaya lu lihat aja. Pelatih-pelatih gitu Nih, masih muda mesti rajin olahraga. Emang kenapa emang?
Mens sana in corpore sano. Gak ngerti kan? Artinya apa, Mpok? Mens sana.
Seru banget ini nge-recall tadi sama karakternya Mbak Rieke. Jadi
Jadi ketuker ya? Jadi ketuker malah aku yang oneng. Mbak.
Ini kan menyebar.
Iya, Mbak, ini kan udah pakai baju olahraga, aku juga udah siap. Ini beneran ngelatih aku boleh ya? Ini ya. Boleh.
Boleh ya, langsung kita lanjut.
Tapi siap-siap abis ini ke UGD.
Kita olahraga bareng tentunya bareng sama Mbak Rieke Diah Pitaloka di The Politician. Yay, let's go.
Yuk. Ih, Mbak, tapi aku takut. Aku soalnya kan olahraganya.
Biasanya olahraga mulut, olahraga makan.
Itu juga olahraga. Ya.
Aku tunggu, tunggu, duduk dulu.
Aku mau ngajarin kamu gerakan deadlift.
Beneran meninggal nggak nanti nih, Mbak? Ya itu. Jangan dong.
Kalau ada salahnya adikku ini. Jangan dong, Mbak.
Masih muda loh aku, Mbak. Kamu kan baik ya? Masih
Semoga diterima.
Amal ibadahnya ya. Amin, tapi tetap amin sih, Mbak. Mbak ini.
Kita mau ke mana dulu?
Oneng. Iya, makanya itu kan kayaknya Aku jadi oneng deh, Mbak. Kenapa dia oneng? Kayaknya.
Ji, ada sampai Ya. Ya, berarti Mbak jadi personal trainer.
Aku personal trainer kamu.
Kamu nggak punya pegangan hidup.
Aku nggak punya pegangan, megangnya gimana nih, Mbak?
Begini aja, gue nanya juga.
Mbak kenalin dulu dong. Ini siapa yang Mbak tanya?
Buka dikit dong, Ji.
Kamu udah jomblo apa enggak?
Aku udah punya sih, Mbak.
Tapi belum janur kuning kan? Belum.
Dibalik gini. Oke, terus posisi kakinya mendekati bar. Ini
Mendekati bar dulu.
Mbak dulu kayak aku juga nggak sih, Mbak, waktu awal-awal? Oke, lalu punggungnya, panjangin punggungnya.
Punggungmu soalnya pendek kayaknya.
Iya, gimana tuh dipanjangin? Gini.
Jangan lupa napas, kalau nggak napas mati. Napas, iya, oke.

lagi gak nih mbak
Mbak, jangan dong, Mbak. Oke. Yuk, ini.
Ini Mbak ngelakuin ini tiap hari nih, Mbak?
Ya, setiap hari kalau ada waktu.
Kayaknya udah cukup tiga aja ya, Mbak.
Oke. Sekarang Mbak Rike Coba dong. ya.
Mbak Rika biasa berapa kali?
Ini biasa olahraganya buat apa sih, Mas Ramzi?
Oh, ini buat bagian belakang ya, Bagian belakang.
Wanita suka banget bokongnya lebih kenceng. Ah, benar.
Udah STW, bokong jangan sampai turun.
Tapi Mbak Rika tuh memang dari muda tuh olahraga ya, Mbak ya?
Atlet apa, Mbak?
baru mulai nge gym berapa tahun lalu
Pintar karena lagi kecilnya tuh suka nyolong mangga gitu.
Jadi harus cepat lari.
Ini kan udah yang berat-berat.
Yang ringan dong, kayak cewek-cewek gitu treadmill gitu kan biasa.
Treadmill boleh mau.
Di sini apa di sana?
Di sini ya sambil bisa lihat pemandangan di bawah gitu.
Mbak Rika gimana sih kabarnya ini kan?
Belakangan aku lihat juga beberapa kali.
Selain sibuk jadi politikus ya.
Di DPR, kemudian juga.
Beberapa kali aktif.
Teater, nulis dan lain sebagainya juga.
Balik lagi nih ke.
Layar kaca. Ada beberapa kayak.
Ikut acara-acara itu.
Memang datang ke sana ini memang karena jelang tahun politik.
Sekalian kampanye kan biasa gitu.
Saya tidak pernah bisa memisahkan.
Antara seni dan politik.
Dari dunia seni.
Dan seni itu benar-benar ngedidik saya.
Untuk bisa jadi politisi.
Karena seni yang baik itu menurut saya.
Itu dia pakai empati.
Nah, politik juga membutuhkan seni.
Itu saya merasakan.
Betul betapa pentingnya.
Seni dalam dunia politik.
Bukan untuk nyari strategi.
Berkesenian ngibulin orang ya.
Bukan itu ya?
Kita kemudian terjaga.
Supaya kita melihat.
Kalau kita misalnya meranin karakter Oneng ya.
Kalau saya nggak ada empati.
Dengan orang, dengan kehidupan.
Seperti itu tidak mungkin ada.
Penghayatan. Nah, ketika
Membuat sebuah keputusan politik.
Atau menyusun pasal ayat.
Empati kita jadi bunyi gitu.
Merumuskan kata demi kata.
Nyusahin hidup rakyat.
Itu sebenarnya kenapa seni dan politik seharusnya tidak.
Politik butuh seni, tapi seni juga butuh politik.
Kenapa seni butuh politik?
Karena seni yang baik adalah
Seni yang bisa membangun kesadaran orang banyak.
Jadi orang bukan hanya nikmatin.
Orang terhibur, enggak. Dari situ.
Seni itu seperti mimesis.
Atau cermin bagi kehidupan sosial kayak gitu.
Sehingga seni yang baik.
Menurut saya juga adalah.
Seni yang bisa membangunkan.
Bajaj Bajuri itu bukan hanya.
Ketawa kan. Tapi orang sebenarnya mikir.
Sebetulnya itu black comedy.
Biasanya kayak gitu. Nah.
Politik juga, kenapa seni butuh politik?
Karena ketika kita berkesenian.
Kita akan sungguh-sungguh.
Memang kita sadari seni itu untuk orang banyak.
Bukan buat diri sendiri.
Oke. Kayak gitu. Jadi pada saat
Juga jadi kesenian itu Jadi berkepribadian ganda.
Enggak ya, multitasking.
ibaratnya itu kan salah satu keunggulan perempuan
Nggak bisa.
Memang tidak bisa dipisahkan dan agak susah.
Karena saya main teater.
Sampai sekarang masih main teater nggak sih, Mbak? Kadang-kadang.
Itu hidup saya nggak mau kehilangan.
Kehilangan diri kita.
Melupakan akar kita itu sangat.
Saya bisa masuk ke politik.
Karena saya sebelumnya di dunia seni.
Karena ada orang-orang yang mencintai.
Dan karya seni itu.
Selalu bukan karya.
Personal. Karya seni adalah karya kolektif.
Ngelukis misalnya ada orang yang buat.
Kanvas, ada orang yang buat cat air.
Ada orang yang jadi model.
Atau kalaupun bukan orang, pemandangan.
Itu adalah sumber.
Inspirasi dan sebagainya. Film.
Apalagi film, krunya berapa?
Nyanyi juga ada penulis.
Arranger, nah Sebenarnya. Banyak.
Politik juga bukan personal.
Makanya politik nggak boleh.
Untuk kepentingan diri sendiri atau kelompok.
Karena politik itu kan kolektif juga.
Jadi sebenarnya mirip-mirip lah.
Bajaj Bajuri ini kan ketika.
Fenomena sosial sering kali.
Bahkan di Twitter tuh ada out of context Bajaj Bajuri.
Jadi ada banyak sekali.
Penggalan-penggalan Bajaj Bajuri yang sampai sekarang tuh masih
Relevan, masih relate. Itu waktu.
Meranin peran Oneng, Mbak, di Bajaj Bajuri.
Itu apakah jadi salah satu pertimbangan?
Karena ini kayaknya sitkomnya bukan sekadar
Sitkom nih, juga banyak bahas kritik.
Atau apa, Mbak? Ceritanya seperti apa?
Tadi saya dari kecil udah.
Berkesenian. Syuting pertama.
Saya di TVRI itu umur 13 tahun.
Tahun, belia sekali.
Tahun ya. Dari
Mulai figuran yang lewat bawa baki.
Dibayar 5.000 perak gitu.
Bawa baki ngapain, mau jadi pelayan gitu, Mbak?
Nggak, di restoran cuman ada adegan nih.
Si peran utamanya lagi makan.
Oh, Mbak yang bawain. Aku cuma lewat.
5.000 pada saat itu lumayan nggak, Mbak?
Lumayan, lumayan lah ya, atau masih kecil? Ya, lumayan
Bayarannya kayak 10.000, dia.
Aku bisa nyelamatin bayar sekolah Setengah. Iya.
Itu juga jadi alasan Mbak Rieke.
Waktu itu dari kecil.
Ibaratnya sudah berkesenian atau
shooting shooting gitu ya mbak ya
Memang berkesenian, tapi sebenarnya karena.
Bakat ya. Kalau bahasa Sundanya.
Karena keperluan bertahan hidup. Iya. Tapi
Itu menyenangkan ya. Kita di
Pendapatan atau uang dari sesuatu yang
Memang kita menyukai. Yes.
Tapi itu kemudian jadi
Ke bawah sih sampai di politik.
Agak susah aku kalau.
Melakukan sesuatu yang menurut aku.
Karena itu memang dilatih.
Bertahun-tahun ya. Gimana untuk
Misalnya bertahan hidup, lu harus
Kerja, tapi bukan.
Berarti lu jualan diri lu, enggak.
Lu akan dapat uang kalau lu
Kerja keras. Bukan karena Tapi kadang
Menjajakan, inget nih perempuan nih.
Kamu bisa berhasil.
Karena kerja kerasmu, karena kamu.
Kemudian bekerja sama dengan
Orang lain, bukan karena.
Bahwa kita sebagai perempuan.
Harus punya kemandirian, ya.
Tetapi bukan berarti kita tidak.
Menghargai diri kita sendiri.
Artinya kalau misalnya.
Tetapi bukan kecantikanmu.
Yang kamu jual?
Tetap menurut saya.
Bagian terseksi dari tubuh.
Seorang perempuan adalah otaknya. Otaknya.
Oke, karena yang abadi itu pemikiran. Otaknya dan Hatinya.
Menilai saya anomali di parlemen.
Mbak, tapi kan kadang.
Kalau di politik itu sering.
Sekali tidak sesuai dengan.
Kadang kalau nggak sreg tuh.
Jadi setengah hati gitu.
Bagaimana menghadapi hal-hal seperti Nah, itu kan
Kenapa pentingnya.
Tetap ya melatih.
Kalau kayak kita mau memerankan sesuatu.
Jadi tadi aku belum jawab.
Jadi peran Oneng di Bajaj Bajuri itu.
Kali. 4 sampai 5 kali baru dapat.
Selalu membiasakan diri tidak mengambil peran.
Kalau saya tidak casting.
Jadi belum tentu.
Honornya kecil itu.
Relatif lah ya bahwa.
Semakin lama semakin kamu punya karya.
Kamu kredibel, yang namanya.
Saya khawatir naskah itu tidak cocok.
Sama saya atau saya tidak cocok.
Untuk memerankan naskah itu.
Dan Jadi casting buat Mbak itu untuk menelaah.
Terus apa hubungannya dengan di politik?
Di politik itulah yang kemudian.
Saringan buat kita.
Terus saringannya apa gitu?
Bahwa seneng nggak senengnya tuh bukan.
Ah, gue nggak mau ngerjain itu.
Karena nggak suka sama si ini gitu.
Nggak bisa. Politik bukan like or dislike.
Politik is not personal.
Saringannya adalah
Ketika kita secara pribadi nggak seneng.
Tapi itu penting buat masyarakat.
Gitu. Nah, kenapa bisa memutuskan kayak gitu?
Karena sebelum di politik.
Itu udah sesuatu yang.
Membutuhkan perhitungan yang
Waktu saya memutuskan untuk menjadi
Parlemen member, anggota DPR.
Itu bukan saya lagi nggak laku.
Di dunia seni.
Lumayan cukup dikenal lah ya karena.
Lewat peran Mbak di Berbagi Suami dan lain sebagainya. Dan peran itu
Peran sinetron, saya ngambil selalu satu sinetron sampai selesai.
Bajaj Bajuri 5 tahun kemudian disambung Salon Oneng.
Kadang-kadang untuk selingan ada beberapa episode lepasan.
Tapi saya fokus pada satu bidang.
Itu 5 tahun, 7 tahun.
Di Good Morning 5 tahun ditawarin presenter lain nggak?
Karena saya merasa ketika orang memberikan kepercayaan.
Untuk mengerjakan sesuatu, menurut saya.
Apalagi sampai dibayar.
Konsekuensinya adalah kita harus fokus dong.
It's not fair kalau orang sudah ngasih kepercayaan.
Apalagi kita dibayar, terus kita nggak ngerjain serius.
Sebenarnya gitu juga jadi wakil rakyat, bener nggak?
Benar. Nah, Udah dipilih, bukan cuma dipilih loh.
Abis dipilih dibayar, dapat gaji.
Dapat semua fasilitas.
Terus kemudian kita nggak fokus.
Nggak fokus pada persoalan masyarakat yang udah memilih kita.
Karena itu udah dilatih sekian puluh tahun di dunia seni.
Jadi itu kebawa, kebawa banget.
Meskipun akhirnya beberapa orang menilai saya anomali di parlemen.
Ada yang ngomong orang gila ya, Mbak? Ada.
Ada, dan orangnya sekarang di penjara.
Siapa tuh, Mbak?
Gila, gue atau dia.
Kita Karena gue gak mau nerima duit.
Saya bukan nggak butuh duit.
Tapi uang itu tidak pernah menjadi tujuan dalam hidup saya.
Maksudnya uang itu dipakai untuk memuluskan undang-undang. Biasalah di politik. Ya, ada
Ada suatu kasus besar yang saya tanganin.
Karena kalau idealis dia melakukan beyond tugasnya.
Tapi kalau kita melakukan sesuatu.
Sesuai dengan sumpah.
Jabatan kita pakai kitab suci.
Menurut saya bukan idealis.
Apalagi sumpah jabatan itu kita menerima uang.
Yang namanya gaji, tunjangan, dan sebagainya ditanggung.
Lalu kita kerja sungguh-sungguh.
Ya memang mesti bener-bener.
Jadi bukan idealis.
Oke, aku bilang, kita buktikan siapa yang gila. Kasus apa sih, Mbak?
Kasus apa sih, Mbak?
Adalah kasusnya triliunan banget. Bisikin aku dong, bisikin.
Triliunan bisikin nih nggak boleh ya? Triliunan banget, tapi nggak apa-apa, nggak apa-apa. Boleh ya?
Saya selalu yakin bahwa.
Kebenaran itu pasti akan menunjukkan jalannya.
Oke, nah ini karena Mbak Rike mau ajak aku ke dapil, boleh ya Mbak ya, ke dapil?
Acara sebenarnya bukan acara dapil, tapi.
Saya yang narik acaranya di daerah pemilihan saya.
Jadi namanya kita ada setelah COVID sekian tahun.
Kebetulan saya dipercaya sama teman-teman pekerja.
Jadi Ketua Umum Konfederasi Rakyat Pekerja.
Tapi bukan cuma buruh, semua yang bekerja anggota.
Oke, saya mau lihat interaksi Mbak Rieke dengan rakyat.
Apakah memang sedekat itu, semerakyat itu?
Jadi kita langsung siap-siap.
Nggak merakyat sih biasanya.
Mang One ya, kita lihat-lihat Mbak Rike nanti gimana interaksinya. Terima kasih.
Ikut.
Mbak, ini sekarang mungkin boleh dijelasin nih.
Kita mau ke mana? Ada acara apa sih hari ini?
Hari ini kita setelah COVID cukup panjang.
Kebetulan tadi saya bilang saya Ketua Umum Konfederasi Rakyat Pekerja.
Jadi ini organisasi yang anggotanya bukan hanya buruh pabrik.
Tetapi semua pekerja di semua sektor.
Ada pekerja BUMN, ada yang kerja di pemerintahan.
Terutama yang berstatus kontrak honorer begitu.
Kemudian ada tenaga kesehatan, tenaga pendidik.
Ada nelayan juga gitu.
Jadi hari ini konsolidasi pertama setelah COVID.
Karena mereka kan orang-orang yang bekerja ya.
Kalau kita kumpul-kumpul pada saat COVID itu susah banget.
Ini rapat akbar pertama.
Tapi belum semuanya hadir.
Ini memang Mbak Rieke dari dulu selalu lekat dengan isu-isu tenaga kerja, buruh.
Memang punya concern sendiri, Mbak?
Karena itu juga yang sebenarnya jadi alasan saya masuk DPR kan.
Karena saya merasa bahwa persoalan masyarakat atau rakyat bekerja itu.
Bukan hanya persoalan mereka bisa makan.
Terus anak-anaknya bisa sekolah, bukan hanya itu.
Tapi ini soal keselamatan negara.
Semakin banyak rakyatnya yang nganggur.
Beban negara semakin berat.
Dan negara akan semakin sulit untuk bisa survive.
Jadi saya tidak pernah memisahkan.
Oh, ini urusan buruh, ini urusan negara.
Enggak, urusan ini sesuatu yang saling terkait.
Saya selalu berprinsip.
Jadi bukan hanya buruh ya.
Karena secara sosiologis juga.
Keberangkatan gerakan, katakanlah gerakan buruh Indonesia.
Itu tidak bisa disamakan dengan gerakan negara lain.
Karena mereka basisnya misalnya.
Kalau berangkat dari sejarahnya di Jerman.
Mereka adalah negara industri gitu.
Sementara kita pun kalaupun mulai bergerak menjadi negara industri.
Itu dengan latar belakang yang berbeda.
Nggak bisa disamakan.
Sehingga saya lebih concern kepada semua pekerja.
Di sektor apa pun.
Jadi oleh karena itu saya selalu mengatakan.
Tidak ada pekerja yang bisa kuat tanpa negara yang kuat.
Tidak ada negara yang kuat tanpa pekerja yang kuat.
Karena kalaupun kita berbicara soal penghasilan.
Dan saat ini kas negara itu.
Mostly didapat dari pajak.
Dan pajak itu dibayarkan oleh orang-orang yang bekerja.
Jadi kita lagi berusaha banget.
Ada beberapa isu penting.
Karena orang mengatakan.

Ya silahkan saja yang mau memprediksi seperti itu.
Tapi karena saya
Sebagai seorang pemimpin dalam organisasi ini.
Saya harus bertemu dengan mereka.
Saya harus meyakinkan mereka.
Karena omongan-omongan seperti itu ternyata pengaruh loh.
Terhadap psikologis masyarakat.
Mereka ketakutan ini akan terjadi apa-apa.
Kalau menurut saya Indonesia insya Allah bisa survive.
Karena itu tadi.
Masyarakat kita punya daya tahan yang luar biasa.
Terutama mereka yang mau bekerja.
Dan sini bekerja itu juga.
Bukan hanya bekerja dalam kontrak kerja ya.
Tapi kita ada namanya Laskarpreneur.
Jadi dalam organisasi ini ada Laskar Juang.
Intinya salah satunya yaitu.
Mereka yang mengadvokasi masyarakat yang membutuhkan pertolongan medis.
Kita ada dokter, ada bidan di dalamnya.
Krisis ekonomi Indonesia sejauh sepengetahuan saya.
Dari krisis 98 lalu 2000.
Dan yang terakhir COVID.
Saya harus jujur meskipun saya di DPR.
Saya terima kasih kepada masyarakat Indonesia.
Kalaupun sampai hari ini kita survive.
Sebetulnya bukan karena bagus-bagus amat strategi ekonominya, enggak.
Enggak, itu dibuktikan dari beberapa kali krisis ekonomi.
Seperti saya bilang, karena kita berpijak atau ditopang negara ini.
Oleh sektor ekonomi kerakyatan.
Yang disebut dengan biasanya UMKM.
Jadi mereka luar biasa sekali.
Pada saat COVID beberapa lalu.
Waktu lalu ke luar negeri begitu.
Itu terjadi goncangan cukup besar.
Termasuk di Eropa inflasinya cukup tinggi.
Bahkan melampaui Indonesia.
Usut punya usut ternyata karena.
Rakyat kita tuh bekerja.
Dan kalau di luar itu kan mereka langsung stop.
Tapi karena kita itu sebenarnya.
Ada nggak ada COVID.
terutama umkm tuh harus berhenti kerja berhenti
Makanya kemudian di Instagram saya.
Saya selalu kasih ruang untuk mereka yang mau ngasih produk.
Jadi mereka, bukan saya bantuin mereka loh.
Bukan kita pejabat ini membantu UMKM, no.
UMKM yang bantu kita untuk survive.
Karena perjuangan itu bukan hanya untuk diri kita.
Apalagi kalau menyangkut kebijakan negara.
Sama itu kan tadi ada yang supir truk.
Lah atau apa ketika berkomunikasi.
Gitu, ada lucu-lucunya nggak, Mbak?
Tapi itulah itu yang.
Kalau kita nggak bisa di lobi.
Kalau kita nggak bisa dibujuk.
Dengan proyek atau dengan
Let's say disogok duit gitu ya.
Juga harassment kita dengan
Dengan minimal dengan.
Fight banget untuk seorang.
Baiq Nuril untuk seorang.
Khususnya kasus Baiq Nuril ya.
Diomongin yang cabul-cabul kayak gitu.
Kalau mereka boleh sambil ketawa.
Ketawa gitu, oke.
Lu nggak tahu ya kita yang menerima.
Perlakuan seperti itu tuh itu.
Nangis ngeliat anak-anak saya masih kecil.
Terus kemudian di tempat kerja ngalamin hal-hal seperti itu.
Saya bukan merasa diri saya suci.
Tapi nggak ada seorang pun yang boleh melakukan hal seperti itu.
Kepada perempuan mana pun.
Kalau adik perempuan lu ngalamin gitu?
Anak perempuan lu mengalami seperti itu.
Emak lu ngalamin seperti itu.
Itu menyakitkan juga buat anak-anak ya.
Ada hal-hal itu termasuk.
Berdamai dalam tanda kutip.
Untuk menerima perlakuan-perlakuan seperti itu.
Karena kalau kita protes.
Lalu kita bersuara.
Makin sulit gerakan politik kita.
Makin sulit apa yang kita perjuangkan.
Mereka bilang lu mau.
Mau merjuangin apa?
Lu mau perjuangan undang-undang ini misalnya kayak gitu.
Mereka bilang di sini nggak ada yang nggak.
Di sini nggak bisa pakai ludah.
Itu diomongin.
Oh iya, Mbak.
Ampun ya, maksudnya.
Lu juga nggak bisa pukul rata semua orang.
Saya nggak pernah ganggu prinsip orang berpolitik.
Seperti saya selalu bilang.
Gue bukan orang suci.
Saya hanya ingin menjalankan sumpah jabatan saya.
Lalu kemudian kalau hal seperti itu nggak mempan.
Ya udah, karena kita perempuan.
Boleh dikatakan gue janda gitu.
Itu juga jadi stigma dalam politik yang tidak mudah harus saya hadapi begitu.
Saya cerita gini bukan ngeluh, tapi ini share ya.
Tapi akhirnya itu terlampaui.
Kenapa bisa terlampaui?
Karena kalau kita di atas, jangan lupa untuk kembali ke bawah.
Itu terasa banget ya.
Kita ada di posisi jabatan, jabatan itu bukan prestis loh.
Jabatan itu adalah sesuatu yang melekat di dalamnya tanggung jawab.
Nah, tanggung jawabnya di mana? Inilah saya kemudian secara bertahap dengan sahabat-sahabat yang selama ini berjuang bersama saya.
Termasuk ada di kita ada, jadi konfederasi itu adalah struktur tertinggi.
Nanti di bawahnya ada federasi, federasi ada di anggotanya adalah serikat pekerja.
Serikat pekerja, 5 serikat pekerja bergabung menjadi federasi, 3 federasi minimal itu bergabung jadi konfederasi.
Di kita termasuk ada federasi pekerja seni pelukis.
Dan seni tradisi segala macam.
Alhamdulillah itu bertahap banget.
Beberapa tahun lalu kita putuskan untuk mendeklarasikan organisasi ini.
Meskipun nggak gampang membangun organisasi.
Tetapi saya membutuhkan mereka untuk membuat saya tidak merasa sendiri.
Membuat saya tidak merasa takut.
Saya selalu mikir, oke, anggota DPR tuh hanya 500 sekian.
Tapi rakyat jumlahnya banyak.
Dan mereka yang selalu mengingatkan saya, never give up, ngapain?
Tidak ada satu alasan pun yang membuat kamu harus mundur untuk memperjuangkan beberapa hal penting kita bisa jalan.
Memperjuangkan adanya BPJS misalnya.
Kebetulan waktu itu saya inisiator di parlemen untuk undang-undang BPJS.
Buktinya waktu itu meskipun intimidasi besar karena kita mentransformasikan 4 BUMN yang profit oriented.
Menjadi dua institusi yang menyelenggarakan jaminan sosial not for profit.
Badan nirlaba begitu.
Waktu itu ancamannya gede banget.
Termasuk dari oknum-oknum di Asabri.
Dan saya sudah bilang Asabri akan meledak suatu saat.
Karena semakin orang melakukan ancaman berarti ada hal-hal yang tidak benar itu terjadi.
Karena mereka tidak mau berpindah menjadi badan nirlaba.
Padahal itu uang potongan gaji.
Potongan gaji TNI Polri.
Termasuk mereka yang bertugas di paling bawah ya.
Dan saya fight untuk memperjuangkan itu.
Bayangkan kalau tidak ada BPJS.
Saat pandemi seperti kemarin ya.
Nah, kebenaran itu di dalam politik memang kadang tidak serta-merta bisa dirasakan atau dibuktikan.
Pembuktian itu butuh sekian lama gitu.
Teman-teman saya kasih support.
Kebenaran tetap akan jadi kebenaran.
Kita udah nyampe.
Ini ya. Ntar kita ngobrol lagi, ada yang seru ya.
Turunnya beliau bisa memberikan perhatian-perhatian.
Jadi apa aspirasi masyarakat yang khususnya pekerja di Kabupaten Bekasi ini.
Tersampaikan kepada pemerintahan kita.
Bijak, bijaksana, orangnya peduli.
Sekarang masih.
banyak kali jumlahnya ya
Ren.
enggak enggak dipaksa
Sama saya atau Bapak jangan-jangan.
Muda tahu saya janda.
Pada kenal deket sama Mbak Rieke atau baru pada pertama kali ketemu?
Mbak Rike orangnya kayak apa sih, Mas?
Tegas yang penting, tapi dia memperjuangkan itu nggak setengah-setengah.
Tapi kan suka bercanda ya, di depan banyak banget goyanannya. Iya.
Karena kalau depan publik, kalau di dalam serem ya.
Enggak lah, enggak lah. Enggak.
Jadi emang yang
Harus diingetin kadang-kadang kan kayak gini misalnya.
Begitu udah diangkat dia lupa sama temen-temennya.
Yang belum diangkat menjadi pegawai tetap, misalnya kita dalam beberapa kasus rekrutmen untuk PNS gitu.
Kadang orang tuh berhenti berjuang ketika maunya dia udah terpenuhi.
Kebutuhannya dia sudah terpenuhi.
Padahal berjuang itu bukan untuk diri sendiri gitu.
Memangnya semua keluargamu dipastikan jadi PNS?
Orang udah nggak ada rekrutmen lagi.
Pasti ada pekerjaan-pekerjaan lain.
Dan pekerja itu nggak bisa sendiri-sendiri.
Harus bergandengan tangan kalau memang kita mau memperjuangkan sesuatu.
Nggak bisa hanya untuk diri kita, nggak mungkin.
Ini kita sambil jalan ke depan ya, Mbak.
Ini tadi bicara juga soal Mbak dicopot dari wakil ketua Baleg pada saat itu, Mbak.
Ya biasalah di.
Nggak masalah. Intermezzo.
Karena saya udah dapat jabatan yang dipilih oleh rakyat.
Itu kan tambahan pekerjaan aja sebenarnya.
Tapi insya Allah lah kayak gitu tidak akan pernah meruntuhkan.
Semangat juang lah.
Nah, itu pada saat itu gimana, Mbak?
Maksudnya ketika.
Apa.
Akhirnya dibilang kalau kamu nggak ikut begini-begini, jabatanmu akan hilang.
Ya, jabatan yang mana?
Kalau jabatan jadi DPR kan itu apa namanya memang dipilih oleh rakyat.
Dan direkomendasi oleh partai, iya.
Tapi bagi saya, karena setiap partai itu ada ketua umum.
Dan saya orang yang cukup, menurut saya bisa juga salah, konsisten terhadap apa yang diarahkan oleh ketua umum gitu.
Karena PDI Perjuangan ini katanya partai wong cilik.
Ini pensiunan pos ya.
Kami pensiunan pos.
Masih berjuang terus.
Karena hidup di bawah garis kemiskinan.
Kata Mbak Rike, kalau sudah miskin tidak berjuang mau jadi apa?
Nah itu, makanya kami berjuang terus.
Tanggal 20 Juli kemarin demo kami di kantor Kemenbu MB dan di DPR.
Kebetulan Bu Rike lagi rese.
Bapak dan teman-temannya ini memberi contoh kepada kita.
Hidup ya berjuang lah, ngapain nggak berjuang?
Pensiun juga pasti.
Udah pensiun karena perjuangan itu bukan hanya untuk diri kita.
Apalagi kalau menyangkut kebijakan negara.
Itu menyangkut nyawa setiap warga negara.
Dan ini jumlahnya juga banyak.
Saya kira bukan hanya di sektor pensiun, ada PTPN segala macam ya kalau BUMN.
Itu adalah satu sisi, tapi semua kuncinya datanya harus benar, benar nggak Pak?
Jadi menurut saya umur saya tahun depan udah 50.
Jadi kalaupun mau mundur dari politik kayaknya terlambat ya.
Jadi maju terus pantang mundur ya.
Maju terus pantang mundur, nggak ada yang tidak bisa.
Kalau kita yakin bisa, kita pasti bisa.
Yang terpenting jangan takut miskin.
Karena miskin juga itu bukan berarti lu nggak punya harta.
Miskin itu kalau kamu kehilangan jati dirimu.
Kamu tidak kenal dengan dirimu.
Apalagi pejabat melupakan janji jabatan yang tadi kita ngomong panjang pakai kitab suci.
Jangankan rakyat, Allah aja dibohongin kan.
Pendataan oleh institusi kementerian lembaga termasuk Regsosek yang triliunan rupiah itu nggak benar. Mbak, ini ngelihat yang di depan kayak udah agak ngiler ya. Ini sesundaan ya, Teh, kita. Sambil ngobrol yuk. Yuk, jelang 2024, Teh, ini kan akan purna.
Iya, siap. Thank you, Teh. Ini sambal. Aduh, enak banget pepes tahunya. Iya. Sama ikan asin.
Dapilnya sama.
Sama Karawang, Bekasi, Purwakarta, Jabar.
Ah, tapi apa yang mau Teteh bawa? Ini udah 3 kali di DPR.
Apakah memang akan ada hal-hal baru yang memang belum tercapai di periode
Terutama soal data dasar itu, Neng.
Aku sambil ambil ya, Teh.
Ya, silahkan kalau nggak malu.
Nah, cek sound. Cus. Nah, Soal data, karena data tuh semua program negara pasti pakai data lah. Soal data. Satu.
Sen pun uang negara itu harus mengacu ada datanya dong. Nah, data itu bukan hanya data penduduk, tapi
Juga kita basisnya kan pakai ini 5 peta dasar. Ada peta infrastruktur, peta land use, penggunaan.
Lahan dan sebagainya. Kemudian itu kita integrate dengan data numerik yang mendata melibatkan warga.
Desa dan kelurahan. Jadi datanya lebih bisa dikatakan lebih real lah. Karena yang mendata warga.
Desa sendiri, cuman nggak sendiri. Kita kerjasama didampingi oleh perguruan tinggi. Jadi kolaborasi.
Kemudian perguruan tinggi, badan riset negara, beberapa kementerian, khususnya Kementerian Dalam Negeri dan
Saya berharap juga Kementerian Desa tentu saja, dan nanti itu juga Bappenas juga harus terlibat. Jadi
Ini tidak lagi ego sektoral. Pak Jokowi sangat menginginkan kita memiliki satu data Indonesia.
Udah ada perpresnya, tapi mungkin metodologinya harus kita perbaiki gitu. Dan karena perpresnya
Sekitar 2019 sampai sekarang nggak kelar.
Kelar satu data Indonesianya. Padahal anggaran pendataan itu besar sekali. Saya ambil contoh.
Sensus itu sekitar 4 triliun 2020. Tapi begitu mau dipakai untuk vaksin, yang dipakai karena kalau ada.
Kenapa nggak pakai data sensus dong? Dia dilansir 2021, sehari setelah lansir data sensus BPS.
Kemudian melansir rencana untuk vaksin, kenapa nggak pakai data sensus? Dia pakainya DPT. Karena
Data sensusnya waktu itu kurang baik ya, 4 triliun. Habis itu sekarang ada Regsosek sekitar 4 sampai 11 triliun.
Tapi whatever lah, saya berharap ini bukan persoalan ego sektoral. Kalau ada.
Pembuktian terbalik aja kalau enggak ya. Kalau ada kemudian persoalan ini dikaitkan dengan akan.
Hilangnya beberapa anggaran pendataan, saya kira itu tidak signifikan untuk kehidupan kita.
di atur ya yang karena menurut saya persoalan pendataan itu tidak menginginkan kehidupan kita ya silahkan lah diatur ya yang karena menurut saya persoalan pendataan itu jangan dilengkapi itu bisa menghitungi ke duit keuangan
Yang substansialnya adalah.
Sudah saatnya satu data Indonesia.
Yang dicita-citakan oleh Pak Jokowi.
Dan kalau saya tentu saja.
Itu memang salah satu concern.
Dan perjuangan Bu Mega.
Sekian tahun gitu.
Kita kalau ketemu selalu berdiskusi.
Pentingnya data negara itu.
Apalagi geopolitik seperti sekarang.
Proxy war, perang dagang.
Lu pakai apa kalau nggak pakai data yang bener?
Jangan mengatakan bahwa.
Orang lain udah punya data.
Bagaimana security datanya?
Datanya dulu ada, dan itu pun.
Harus masuk ke dalam.
Suatu peraturan perundang-undangan.
Makanya kalau ditanya sekarang lagi ngapain?
Tapi kendalanya Teteh melihat apa nih yang sesusah.
Kenapa sesusah itu?
Apakah karena tadi?
Gak tahu, itu harus nanya ke.
Mungkin terutama ke istana. Kenapa?
Mewakili pihak kampus sudah bertemu.
Dengan pihak istana.
Tapi memang barang ini belum nyampe.
Infonya ke Pak Jokowi, tapi nggak apa-apa lah.
Kita nggak mau menyerah juga.
Di era pemerintahan Jokowi ini.
Sudah ada perpres.
Tentang Satu Data Indonesia.
Tapi Perpres Satu Data Indonesia.
Itu nggak ada datanya.
Dari 2019, sementara anggaran untuk
Pendataan itu setiap tahun.
Misalnya di Kementerian Koperasi.
Untuk UMKM aja 200 miliar.
Minimal anggaran setahunnya 2000.
Mendingan gue kasihin ke UMKM lah duit.
Miliar daripada buat ngedata doang.
Gitu kan. Kemudian datanya juga.
Ya silahkanlah dinilai sendiri.
Tapi terserah, kita juga sudah mengatakan nih.
Jejaring kampus seluruh Indonesia.
Kami data desa.
Kelurahan Presisi ini.
Bukan untuk menjegal.
Pendataan oleh institusi.
Kementerian lembaga termasuk Regsosek.
Yang triliunan rupiah itu nggak bener.
Kita hanya menawarkan suatu solusi.
Agar ada data dasar negara.
Yang bener-bener real.
Yang benar-benar aktual, faktual, signifikan.
Yang tadi saya sampaikan gitu.
Tapi kalaupun ini tidak terjadi,
Karena itu harus berbentuk peraturan perundang-undangan.
Semua diatur dengan hukum.
Ini Rechtsstaat bukan Machtstaat.
Lu punya kekuasaan, kekuasaan lu harus berdasarkan hukum.
Ya, oleh karena itu.
Data itu bersumber dari pendataan.
Pendataan itu bisa terjadi.
Kalau ada norma hukumnya. Nah, itu disertasiku tentang itu.
Norma hukumnya belum ada.
Nggak mau berkecil hati, jadi dari mulai.
Pemerintahan desa, jejaring kita.
DPRD kabupaten dan kota.
Semualah kayak tadi ya.
Kalaupun sampai pada masa
Pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Yang sebenarnya presidennya mau.
Ada satu data Indonesia yang benar.
Kami bukan nggak tahu loh.
Di sekitar Pak Jokowi ada yang nggak mau data bener.
Tahu lah kita ya, kalau enggak.
Silahkan pembuktian terbalik.
Dan silahkan ditelusuri, tanya ke KPK.
Bansos itu fiktif, kerugian.
Kurang lebih 126 triliun.
Itu ada loh di medianya.
KPK menyatakan melansir resmi ya.
Nah, kemudian soal
Subsidi BBM yang sebesar itu.
Tapi orang nggak dapat, banyak yang.
Pihak nggak dapat kalau dilihat.
Dari apa yang kenapa saya kemudian.
Akhirnya main di medsos.
Menyuarakan hal seperti ini karena.
Jujurly, bahasa anak Jujurly.
Banyak banget ya nggak mau lah pasti.
Ini soal lapak data.
Dan anggaran negara.
Ribuan triliun itu kan di drive.
Oleh data negara.
Nah, mana data yang dipakai?
Gede loh subsidi dan.
Segala macem. Dan.
Infrastruktur semua lah ya, nggak ada yang
Nggak pakai data. Dan hari gini.
Di era digital IoT lu nggak pakai.
Data, mau pakai apa?
Tentu saja saya masih berharap.
Menteri Bappenas masih.
Mau berkomunikasi, alhamdulillah.
Dalam Negeri, Kementerian Desa.
Dan beberapa teman di kementerian lain, kita.
Membangun namanya jejaring kolektif.
Ya, saya percaya.
Setiap orang ada sisi baiknya.
Dan saya selalu berusaha.
Kalau kita nggak tahu, kita nggak salah.
Tapi kalau kita tahu bahwa ada metode.
Yang lebih baik soal pendataan.
Rakyat ini, lalu kita diam.
Kita salah mendiamkan.
Suatu kesalahan sama saja dengan.
Kita membiarkan kesalahan.
Kalau saya boleh katakan.
Manipulasi data itu adalah.
Kejahatan terhadap kemanusiaan.
Data tentang rakyat.
Angka dalam data negara.
Sekali lagi bukan.
Bukan hanya sekedar angka yang bisa.
Dikali, dibagi, dihapus seenaknya.
Saudara-saudara yang terhormat.
Para penguasa yang menguasai.
Pendataan dan sebagainya.
Bahwa di balik angka itu.
Ada nasib dan nyawa jutaan rakyat.
Barangkali juga itu ada nyawa.
Saudaramu di kampung yang miskin.
Di desa-desa ya.
Jadi pada untung.
Kalau udah kesel banget, tunggu aja lu.
Kadang-kadang jadi nggak rasional.
Tapi gimana ya, untuk hal kayak gini aja.
Ya ngapain udah susah.
Terus nggak mau berjuang gitu. Kalau nggak mau berjuang.
Berhenti aja jadi wakil rakyat kan.
Orang yang memiliki
Ketika dia tidak bisa menggunakan pada arena.
Yang tepat itu juga tidak ada.
Artinya. Tapi kalau saya.
Pribadi saya lebih menyukai proses.
Tapi kalau bicara soal data, Teteh bilang tadi.
Harus presisi gitu. Tapi Teteh ngelaporin nggak?
Data-data yang perlu Teteh kasih ke
Konstituen gitu, kayak misalnya.
Ya lapor lah, itu kan.
Harus dilaporin semua.
Jadi kayak gitu kan bisa dicek lah.
Kegiatan kayak gini juga.
Di medsos bisa ya, Teh?
Bisa, makanya dan.
Sekali lagi bahwa.
Oke, dapat tunjangan, dapat gaji.
Besar, menurut saya sih besar, nggak tahu.
Menurut orang lain. Tapi.
Yang harus lebih menjadi.
Perhatian. Di samping tunjangan-tunjangan.
Policy apa yang dengan tunjangan sebesar
Itu yang sudah.
Diputuskan oleh seorang.
Wakil rakyat. Jadi jangan hanya
Disorot, saya sih seneng kalau ada yang ngingetin.
Kayak gitu. Jangan hanya disorot.
Lu tunjangannya sekian jumlahnya, enggak.
Dibalik dong dengan tunjangan.
Fasilitas dari negara sekian.
Pengawasan seperti apa, politik.
Anggaran seperti apa yang sudah wakil.
Rakyat perjuangkan. Saya tidak akan.
Melakukan penilaian terhadap orang lain.
Karena setiap orang saya yakin punya.
Cara strategi yang berbeda. Tapi
Saya harus mempertanggungjawabkan ke publik.
Jabatan saya di.
Parlemen setidaknya harus ada.
Ya undang-undang yang saya perjuangkan.
Peraturan perundang-undangan dengan hierarkinya.
Dari mulai undang-undang.
Dan seterusnya. Tapi DPR RI memang hanya
Pada wilayah undang-undang sebetulnya.
Periode pertama saya inisiator.
Undang-Undang BPJS membangun.
Koalisi dengan masyarakat sipil.
Saya membangun yang namanya fraksi balkon.
Dan di periode
Yang sama juga memperjuangkan.
Revisi undang-undang tadinya.
Namanya penempatan dan perlindungan.
Kita berjuang itu cukup panjang.
Mau masuk periode kedua baru.
Gol, perlu kedua baru gol.
Namanya jadi Undang-Undang Perlindungan.
Pekerja Migran Indonesia. Jadi.
Bukan orientasi pada penempatan yang.
Masuk di akhir periode kemarin.
Allah kasih kesempatan saya.
Memperjuangkan Undang-Undang Sistem Nasional Iptek.
Kenapa ini menjadi penting?
Karena ini pertama kalinya.
Dalam norma yuridis, dalam norma hukum.
Ingat ini negara hukum.
Harga cabai pun berdasarkan keputusan.
Politik ya namanya ada suratnya.
Ada keputusannya, itu kan namanya norma yuridis.
Pusat maupun daerah kurang lebih ya.
Kebijakan pembangunannya harus berbasis.
Pada riset dan inovasi nasional.
Pembangunan yang sedang disusun.
Kita punya dasar hukum.
Untuk payung hukum.
Pijakan hukum science based.
Policy atau disebut dengan evidence based.
Policy, kebijakan pembangunan.
Berbasis pada ilmu.
Pengetahuan dan Teknologi.
Nah, ini direvisi undang-undang tentang.
Iptek ini. Namanya Undang-Undang 11.
Tahun 2019 tentang sistem.
Nasional Ilmu Pengetahuan dan Teknologi.
Bahwa kebijakan pembangunan harus.
Berdasarkan hasil riset.
Ilmu Pengetahuan dan Teknologi yang
Berpedoman pada haluan ideologi Pancasila.
Seharusnya menjadi visi misi.
Seluruh elemen bangsa.
Terutama mereka yang mau.
Dan Pildes, pemilihan kepala desa.
Sedang berjuang, kebetulan saya juga ditugaskan.
Di Badan Pengkajian MPR.
Ini sadar harus kembali pada.
Satu visi dan satu misi.
Yang tadi visinya ada di
Pembukaan Undang-Undang Dasar alinea kedua misinya.
Di pembukaan Undang-Undang Dasar.
Alinea keempat. Terus
Apa bedanya dong tiap calon?
Bedanya setiap calon.
Perwujudan dari visi misi itu.
Misi pemerintahannya itu seperti apa.
Misinya nggak boleh berbeda.
Harus tetap untuk melindungi dan seterusnya kayak gitu.
Nah, itu lagi dalam pertarungan itu.
Oke, lagi dalam pertarungan itu.
Tapi tadi teh.
Rike sempat menyinggung soal pemilu.
Aduh, lapar. Di Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Kemarin pada saat
HUT emasnya yang ke-50.
Bu Mega sangat sekali menekankan.
Pahlawan perempuan sampai.
Laksamana Keumalahayati. Ya.
Satu program itu ya Teh, ya, Rumah Sakit Apung ya Teh ya?
Menurut Teh Rike sendiri,
Seperti apa Teh Rika memandang
Calon-calon ataupun kader-kader.
Potensial di PDI Perjuangan.
Ada Mas Ganjar, ada Mbak Puan. Apakah
Juga melihat bahwa sosok Mbak Puan.
Kalau di PDI Perjuangan itu.
Kita masing-masing ada tugas.
Tidak semua hal.
Kita bisa komentar.
Selesaikan saja tugasmu dengan baik dan benar.
Pesan Bu Mega juga gitu ya, Mbak.
Ya, karena kita juga harus menjaga.
Jangan sampai ada konflik internal.
Kalau konflik gimana bisa kerja?
Menurut saya itu salah satu.
Yang semakin lama harus semakin diperkuat.
Bahwa partai politik.
Ada itu bukan.
Hanya untuk menang elektoral.
Kemenangan elektoral itu hanya imbas.
Kerja politik suatu partai politik apa?
Politik anggaran dan politik pengawasan.
Sehingga partai itu adalah.
Kawah Candradimuka bagi para kader.
Kader itu nanti ditempatkan.
Apakah dia di eksekutif, di legislatif.
Atau di struktur, namanya.
Tiga pilar partai kalau di kami.
Diminta untuk fokus.
Jangan terlalu banyak komentar.
Dengan apa yang bukan tugas.
Bukan urusanmu. Karena
Ibu ke saya gitu mengatakan.
Ini gimana kalau negara ini
Akan berjalan tanpa.
Data yang akurat dan aktual.
Sehingga kasih contoh.
Bagaimana Ibu ketika jadi presiden?
Meskipun singkat, mencoba.
Ada kebijakan untuk pendataan.
Institusi yang melakukan pendataan.
Supaya data nggak beda-beda. Nah, kayak gitu.
Bagaimana? Kalau saya ditanya.
Seperti itu, jujur saya tidak bisa menjawab.
Karena itu bukan.
Tetapi bagaimana supaya pemilu ini
Memiliki DPT yang
Baik. Nah, itu yang sedang saya perjuangkan.
Mbak Rike ini.
Perjalanan panjang dari
Politikus, seorang ibu.
Apa yang sering Mbak Rieke ingin
Tularkan kepada anak-anak.
Ataupun perempuan ketika Mbak
Bertemu di dapil atau mungkin bertemu.
Secara langsung di masyarakat, apa yang ingin Mbak
Tularkan lewat perjalanan panjang Mbak Rieke?
Sekarang punya karir politik seperti
Ini catatan pentingnya.
Bukan lahir dari karpet merah.
Untuk berada di dunia entertain.
Dan juga masuk ke politik benar-benar saya.
Merangkak. 3 periode di
Saya tidak punya jabatan di
Fraksi maupun di.
Tapi kan orientasi berpolitik bukan.
Dapat jabatan sebetulnya.
Kebijakan apa yang sudah
Berhasil kita lakukan.
Kalau ada perempuan yang mau jadi.
Banget, saya siap untuk discuss.
Jangan gampang menyerah.
Pasti ada solusinya.
Jadi tidak ada.
Lalu dia ada dalam posisi tertentu.
Itu butuh proses.
Tidak bisa instan.
Bukan hanya karena faktor keturunan.
Kalau di filsafat itu namanya.
Tetapi orang yang memiliki kapital.
Simbolik ketika dia.
Tidak bisa menggunakan pada arena yang
Tepat, itu juga tidak ada artinya.
Tapi kalau saya pribadi.
Saya lebih menyukai proses.
Ketika saya memutuskan masuk ke politik.
Itu secara sadar.
Bukan karena tawaran, enggak.
Saya yang memilih.
Saya memilih PKB.
Karena cukup ada kedekatan dengan.
Kiai Haji Abdurrahman Wahid yang membimbing saya.
Bahwa politik itu harus berwajah.
Dan berhati kemanusiaan.
Politik kemanusiaan itu pelajaran.
Pertama yang saya.
Dapat dari Gus Dur, lalu karena Gus Dur.
Meminta saya untuk pindah.
Ke PDI Perjuangan untuk.
Dan ternyata kemudian guru politik saya yang kedua adalah
Ibu Megawati yang mengajarkan.
Sebagai seorang perempuan.
Tidak membedakan rakyat yang laki-laki.
Bahwa lebih sulit bagi perempuan.
Ya, karena ada konstruksi sosial.
Dan budaya yang mengakibatkan.
Ada barrier bagi perempuan.
Tapi sebenarnya kita fight aja.
Gitu kalau kata ibu. Berpeganglah.
Pada rakyat dan kerjakan.
Apa yang penting buat rakyat.
Ya, saya berterima kasihlah bertemu dengan guru-guru politik.
Yang luar biasa.
Tapi guru politik yang terpenting adalah rakyat.
Kayak tadi tuh.
Guru politik yang terpenting adalah rakyat.
Yang tidak pernah membiarkan saya menyerah.
Selalu diberikan semangat, suntikan.
Mereka kasih doa ke saya. Oke.
Makasih ya. Terima kasih banyak. Salaman bau ikan asin. Salaman Bau ikan begini kali ya Teh. Iya. Teh Rieke, terima kasih ya udah Ini kita sambil makan lagi ya Teh. Terima kasih ya. Iya, boleh, boleh. Yuk, cus.
Aku
Aku
Aku